Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menghadiri rapat terkait reklamasi Pantai Jakarta di Istana Presiden Rabu siang.
Basuki meminta kepada Presiden agar peraturan daerah zonasi wilayah DKI dapat segera disahkan.
Kita ada pulau kan, 17 pulau kan. Nah, yang belum diatur itu yang pulau OPQ.
Kita mungkin mau minta presiden supaya yang OPQ itu digabung sama N.
Kita mau nyontoh seperti Port of Rotterdam.
Itu yang kita mau lakukan.
Misalnya contoh, saya juga akan laporkan juga ke Presiden.
Sebetulnya itu nggak mungkin pemanfaatan hasil pulau kalau perda zonasi nggak diketok palu.
Sedangkan pada zonasi kan kemarin tinggal.
Ketok palu, udah selesai dibahas.
Beda dengan kasus yang.